Sentra hewan kurban Mer Surabaya mulai diramaikan oleh penjual sapi dan kambing dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Kesehatan semua hewan kurban yang dijual tersebut telah diperiksa di daerah asal masing-masing.
Pemeriksaan kesehatan pada hewan ternak meliputi kondisi fisik hewan, apakah terindikasi ada luka atau ruam baik di kuku maupun mulut.
Selain itu, hewan kurban yang akan dipasarkan wajib divaksin.
Menurut pedagang, pemeriksaan hewan kurban hingga sampai di sentra penjualan sangat ketat, apalagi setelah merebaknya virus PMK dan LSD.
Sebelum sapi berangkat ke darat, sudah ada pemeriksaan di daerah.
Perjalanan 10 jam sampai Kalianget, ada karantina di Kalianget sama dokter hewannya.
Nyampe ke sini perjalanan kan 2 hari ya. Ya sapi itu kecapean.
Di Bangkalan juga ada periksa. Untuk surat-surat kesehatan sudah insya Allah sudah siap.
Sementara itu, dosen kedokteran hewan Universitas Wijaya Kusuma Surabaya menjelaskan vaksinasi pada hewan ternak menjelang Idul Adha ini perlu digencarkan.
Untuk mengantisipasi penyebaran PMK dan LSD.
Apalagi penyebaran virus pada hewan ternak ini terjadi sangat cepat.
Kalau kita ngomongin PMK dan juga LSD, ini kita ngomongin virus ya.
Jadi kalau kita ngomongin virus, tentu ini faktor penyebarannya bisa banyak.
Jadi bahkan kita sebagai manusia pun bisa menjadi penyebar gitu.
Setelah memegang yang satu, kemudian gitu ya, tanpa kita tahu sebenarnya, mungkin tanpa kita sadar.
Sebenarnya dia sakit sedang masa inkubasi ya.
Sedang masa inkubasi, jadi dia sudah terkena, tetapi dia belum menunjukkan gejala.
Kemudian kita berpindah ke sapi lain yang masih sehat, itu juga bisa.
Jadi misalnya masyarakat gitu ya, megang sapi satu, kemudian ke sapi yang lain, nah itu juga bisa.
Atau transportasi pun demikian.
Nah, ya banyak faktor sebenarnya. Apalagi kita ngomongin virus ya.
Jadi ya banyak sekali.
Adapun pemerintah Kota Surabaya melakukan pemantauan di sejumlah lokasi penjualan hewan kurban.
Bahkan mulai Selasa pagi, puluhan hewan ternak divaksin.
Hingga kini, Pemkot Surabaya telah mendapat 600 dosis vaksin LSD.
Yang langsung disuntikan ke sejumlah hewan ternak secara bertahap.